Komisi Hukum DPR memulai rangkaian tes uji kelayakan dan kepatutan.
Atas 11 calon hakim Mahkamah Konstitusi.
Nantinya Komisi 3 akan memilih dua hakim MK baru.
Menggantikan Aswanto dan Wahidudin Adams.
Rangkaian fit and proper test calon hakim MK dimulai dengan pembuatan makalah.
Tema makalah diundi sehingga tiap calon akan mendapatkan tema berbeda.
Dari 11 calon yang mendaftar, ada dua petahana.
Yakni Aswanto dan Wahidudin Adams yang kembali mendaftar untuk periode kedua.
Anggota Komisi 3 Arsul Sani menegaskan meskipun ada dua calon hakim petahana.
Yang mengikuti tes uji kelayakan.
Mereka tetap mengikuti prosedur yang sama dengan calon. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.